suka gak sabar banget kayaknya mau lari ya
Udah mau lari nih, tapi udah telat.
Udah telat, nanti bisa nyusul sebetulnya.
Bisa sih ikut Car Free Day aja ya.
Nah, Kota Jakarta untuk kelima kalinya menggelar event lari kelas dunia.
hari ini minggu dua puluh sembilan oktober dua ribu sembilan belas
Pelari mengikuti lomba yang dimulai sejak pukul 5 pagi hingga 1 siang nanti.
Oke, nah ini untuk mengetahui bagaimana berlangsungnya lomba yang mengusung tema Never Give Up.
Kita terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, ada Vina Nabila di sana.
Vina, selamat pagi. Vina, seperti apa keseruan lomba lari yang diikuti bahkan 16.000 katanya ya?
Pelari mungkin dari berbagai negara bahkan dan seluruh Indonesia ini seperti apa antusiasmenya?
Atau mungkin ada yang udah selesai larinya 42 km jam segini. Vina, silakan.
Oke, memang lomba lari terbesar di Indonesia.
Mandiri Jakarta Marathon 2017 ini diselenggarakan di Jakarta.
Tepatnya di lapangan Monumen Nasional.

tepatnya di lapangan womensi
Seluruh peserta yang ikut serta dalam Mandiri Jakarta Marathon ini sudah berkumpul.
Dan dalam tahun ini ada 16.000 peserta.
Baik dari pelari maupun baik dari atlet maupun non atlet dari Indonesia maupun dari luar negeri.
Dan dalam Mandiri Jakarta Marathon tahun ini ada 5 kategori.
Yang pertama yaitu full marathon dengan jarak 42 195.

Dan juga ada half marathon dengan jarak 21 km.
Setelah itu ada 10K dengan jarak 10 km dan juga 5K dengan jarak 5 km.
Ada juga maraton, yaitu maraton khusus anak-anak yang memang sengaja diselenggarakan.
Untuk para pelari atau para pelari yang hobi lari untuk dapat membawa anak-anaknya.
Mengikuti acara Mandiri Jakarta Marathon ini.
Dan tidak hanya itu, seluruh full maraton dan juga seluruh full maraton dan half maraton akan melewati beberapa ikonik Jakarta.
Yaitu Kota Tua, kemudian ada Museum Fatahillah dan juga kembali ke Monas.
Dan di sini di Monas merupakan titik start dan juga titik finish.
Di mana pada pukul 6 tadi ada yang sudah finish pada pukul 6 tadi di kategori 10K. Dan Ya baik, Vina, terima kasih atas laporan Anda, sepertinya seru sekali.